Kita ke informasi selanjutnya, PT Kereta Komuter Indonesia memastikan selama memasuki PPKM level 2,
Pencopotan stiker dan marka pembatas yang sempat viral di media sosial.
Video yang memperlihatkan petugas PT Kereta Komuter Indonesia mencabut seluruh marka atau tanda pembatas antar penumpang menjadi viral.
Namun Rabu pagi, sejumlah stiker penanda yang berfungsi sebagai pembatas jaga jarak antar penumpang masih terpasang.
Baik di kursi penumpang maupun di dek pijakan penumpang berdiri.
Guna menjawab kebingungan para pengguna KRL Jabodetabek, PT Kereta Komuter Indonesia atau KCI.
Akhirnya angkat bicara terkait kesalahpahaman informasi yang berkembang.
Tetapi kita mengupgrade ya.
Supaya yang duduk lebih banyak, kemudian yang berdiri juga bisa lebih banyak.
Marka-markanya diatur kembali nih, ya baik yang duduk maupun yang berdiri.
Sejumlah pengguna KRL juga mengaku lebih nyaman dengan masih diterapkannya aturan jaga jarak.
Mengingat pandemi COVID-19 belum benar-benar berakhir.
Ya lebih aman aja sih.
Lebih aman ya Bu ya.
Lagian udah nggak terlalu.
Kayak dulu ya COVID.
Kayak dulu ya.
Selain di gerbong kereta, aturan jaga jarak aman juga masih diberlakukan.
Baik di ruang tunggu stasiun, lobi tiket, hingga peron kereta.
Rizky Ihtiar Yahya, Jakarta.